Ini semua gara-gara Haikal. Makan kita ditunda-tunda. Oh, terus harus nunggu si Haikal lagi datang. Aduh, aduh.
Dan aduk.
Asun, katanya mereka mau bantu. Jangan-jangan mereka bohong lagi.
Jangan sujon dulu, Din. Kita percaya aja sama Haikal dan Asun. Toh mereka itu kan santri dari
Pesantren Kunanta. Nggak mungkin mereka ingkar janji atau berbohong. Insya Allah.
Ya betul kata bapakmu. Nggak mungkin santri Kunanta pada bohong. Nanti seberapapun yang mereka dapat,
Kita pakai untuk berobat ya. Sekarang kita doakan saja biar mereka mendapat uang yang.
Banyak agar kita bisa segera membawa ibumu ke dokter.
Saya bukan tukang beca, saya lagi nungguin.
Beca. Terus apa? Saya Ustadz. Bang, beca, Bang. Ibu bawa aja sendiri deh, ya. Becanya bawa sendiri ya.
Ini saya kasih nih, ambil aja. Ayo, tarik, tarik, tarik, tarik, tarik.
Saya di sini aja lah.
Biar nggak disangka tukang beca.
Istirahat dulu ya. Jangan ganggu loh, awas.
Nggak ada yang tahu kalau saya di dalam.
Kenapa-napa udah ada yang jaga.
Siapa tuh yang jaga?
saya yang jaga
Sini, jangan lari, jangan lari, jangan lari.
Semoga gara-gara Haikal makan kita ditunda-tunda.
Terus harus nunggu si Aika lagi datang.
Aduh, aduh, dan aduh.
Sadar, sadar, tapi sakit.
Jadi nggak usah khawatir lagi ya.
Ya, makasih Ustadz ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perhatian semuanya ya.
Barusan aja Ustadz Musa telpon.
Nah, Ustadz Musa bilang.
Alhamdulillah Haikal sama Asun udah ketemu sama Ustadz Musa.
Nah, terus kita semua sekarang boleh makan siang duluan.
Coba coba sini kalian jelasin sama Ustadz gimana kejadiannya, coba coba.
Jadi begini, Ustaz.
Sebenarnya Haikal sama Asun narik beca itu mau bantuin Abah Adit, Ustadz.
Jadi ibunya Dini alias istrinya Badit lagi sakit, Ustadz.
Kita orang narik becak dengan hasil uangnya buat mereka, Ustadz.
Jadi gitu kejadiannya.
Ya udah, kalau gitu sekarang kalian berdua tolong anterin Ustadz Musa yang mulia dasantun ini menemui Abah Adit.
Naik becanya deh.
Haikal sama Asun.
Akhirnya kalian datang juga.
Iyalah, Din.
Masa kita kabur sih?
Oh iya, Abah Dini kenalin.
Ini ustadz saya, Ustadz Musa yang mulai dan santun.
Haikal, beginilah keadaan rumah apa?
Silahkan duduk, Pak Ustadz.
Oh ya, ini bah hasil kita narik becak.
Ya, Bah. Tolong diterima ya, Bah, uangnya.
Terima kasih ya udah bantu Abah.
Kalian berdua itu benar-benar anak yang baik.
Kenalkan, saya ini Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Saya pengajar di Pondok Pesantren Kunanta.
Dan mereka berdua ini santri santri saya.
Para ustadz di pesantren Kunanta sudah mengajarkan.
Santrinya peduli sesama, terutama orang kecil.
Alhamdulillah, kami juga sangat senang bisa membantu.
Mudah mudahan bantuan ini bisa menjadi berkah.
Untuk ibu khususnya dan untuk pondok pesantren Kunanta pada umumnya.
Sebab tadi Ustadz sempat kesel.
Kabar yang Ustadz dapat itu kalian malah main-main lagi kerja bakti.
itu siapa ustadz
Hah? Trio Bemo?
Emang terlalu.
Ke mana kalian?
Hah? Pergi-pergi aja.
Katanya kalian mau nganter ibunya Dini ke rumah sakit.
Kok malah mau pergi aja gimana sih?
I, oh iya, oh iya, lupa kan.
Oh iya Ustadz, kalau kita nganterin ibunya Dini ke rumah sakit.
Terus naik beca.
Tambah sakit dong Ustadz badannya.
Iya juga ya, malah makin sakit nanti.
Ah, sebentar, sebentar.
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Itu mobilnya Kiai Amin tolong dikirim ke sini.
Ke sini di mana?
nanti pak sri kitty langsung bawa aja mobilnya gaya amin
gaya amin di sini ya
Iya, oke deh.
Ya, terima kasih Pak Srikiti ya.
iya ya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Saya sudah meminta bantuan sama Sri Kiti Pondok Pesantren Kunanta.
Untuk membawakan mobil kemari.
Jadi nanti ibunya Dini bisa dibawa pakai mobil ke rumah sakitnya.
Supaya aman ya.
Alhamdulillah, terima kasih, Pak Ustadz.
Sama-sama.
Terima kasih banyak atas pertolongan dan bantuannya.
Semoga Allah membalas kebaikan kalian semua.
Ini sudah merupakan kewajiban kami sebagai sama muslim untuk saling tolong menolong.
Karena sesama muslim itu seperti satu tubuh, Bu.
Jadi kalau ada orang sakit, kita mengikuti rasa sakitnya.
Bah, Dini boleh nggak mondok di pesantren Kunanta?
Insya Allah nanti kita daftar ke Kunanta ya.
Yes, ini mau masuk pesantren Kunanta.
Widih, kalau begitu santriwatinya jadi makin banyak dong.
Sama makin asik juga.
Pokoknya kita tunggu Dini daftar di Kunanta.
Maaf ini kita jadi ke dokter apa kagak ini?
Ngomong mulu jadi nggak jalan-jalan dah.
Kalau ngomong mulu nggak jalan-jalan dong.
Bukain, bukain, bukain.
Saya tuh bangga ya Ustadz sama Haikal sama Asun.
Dia itu anak-anak yang baik dan mereka itu punya dedikasi yang tinggi.
Ya, mereka bisa seperti itu ya karena saya.
Saya itu selalu memiliki rasa empati, rasa sayang, dan juga rasa cinta kepada Ustazah Nuyuy.
Iya, kepada Ustadz Ridwan juga.
Kepada semua santriwan, santriwati dan semua orang.
Haikal, Asun sama Trio Bemo itu udah makan di luar belum ya?
Ah, tadi sebelum saya ke sini, mereka itu ke dapur.
Nah, kalau mereka ke dapur, pasti mereka cari makanan.
Gak mungkin kan ke dapur gali sumur kan?
Menggali perasaan saya lebih dalam.
Siapa tahu di situ ada nama ustazah.
barangkali ustadz triwan mau ikut juga
Oh ya, siapa tahu mau ikut sama saya. Temenin saya buang sampah.
Kasian ya Abah Adit ya.
Ustadz, saya juga prihatin.
Berarti nanti kita rembukin aja gimana?
Maaf, saya warga kampung sebelah.
Kedatangan saya ke sini untuk memberikan sodakoh untuk pesantren Kunanta.
Mohon diterima sedekahnya.
Baik, ini saya terima, Bapak.
Kami dari pihak Pondok Pesantren Kunanta mengucapkan terima kasih banyak atas sudah.

terima kasih banyak atas sodokohnya
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz.
Bukannya hantu di film horor ya?
Duh, Mister, itu mah sadako.
Kalau ini namanya sodako.
Harta yang dikeluarkan oleh seseorang.
Untuk mendekatkan diri kepada Allah.
Hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang berbunyi.
Jika seorang muslim meninggal dunia.
Maka terputuslah amalannya.
Kecuali tiga perkara, Mister.
Nah, apa saja itu?
Yang pertama, sodakoh yang jariah.
Yang kedua, ilmu yang bermanfaat.
Yang ketiga, doa anak yang soleh.
Saya punya ide.
Gimana kalau kita minta sumbangan kepada santriwan dan juga santriwati?
Untuk Abah Adit.
Ya, mancu, mancu.
Yaudah kalau begitu.
Saya langsung saja kasih tahu kepada santriwan ya.
Nanti saya yang kasih tahu santriwati ya, Ustadz ya.
Disimpan aja dulu.
Oh, saya yang simpan aja. Oh ya udah.
Kalau gitu aku juga sampaikan ke Pak Srikiti.
Positif udah pada ya.
Oh iya, baik.
Nah, begitu dong nih.
Positi jadi seneng nih kalau ngeliat santri semua makannya pada lahap begini.
Ya, Pak De.
Karena makanan mancul, mantap betul.
Di samping nikmat juga mereka campur lapar kayaknya.
Assalamualaikum.
Waduh.
Ini bocah makan banyak banget udah kayak habis narik beca.
Iyalah, orang kita habis narik beca.
Timbang menjajalin atuh.
Tangan sampai dipukulin mulu.
Pasrikiti.
Pasur Kitty mau nggak?
Ini nih.
Itu sih ada GPS sekali.